Orangutan itu bernama Luser, Krismon, Paguh, Dina, Fahzren, Deknong, Louis, dan Hope.
Nah, memang kami juga dari kemarin selalu mengimbau gitu ya.
Itu pasal berikutnya kan berkata bahwa penghasilan dari tanah bengkok desa.
Lanjut makan lagi ya.
Terutama di PPKM ini dibanding PSBB tahun lalu, purchasing powernya mungkin udah berbeda dan behaviornya juga udah berubah.
Serangan penyakit ini dimulai pada 13 November lalu.
Itu adalah yang menjadi favorit sehabis buka puasa dan juga menjelang sahur.
Saya lihat udah ada yang posting di sosmed segala ya.
Ih, lo belakang banget.
Lalu Anda harus memastikan dokumen lahan legalitas pengembang.
Itu tadi beliau harus bagaimana industri pertambangan juga harus punya kemampuan untuk bisa.
Coach, tapi pengen tahu deh kalau misalkan itu kan pemanasan cukup lama, fundamental dan segala macam.
Juga terjadi di India. India malah bisa dibilang hampir setiap tahun terjadi heat wave di sana kayak gitu.
Dalam sehari bisa habis berapa kilogram iga sapi ya?
Yakni emisi gas buang kendaraan, industri, perumahan, dan aktivitas komersial lain.
Panti Werda akan memfasilitasi kita.
Tapi sayangnya dulu gue tuh tim yang dibantai bantai sama timnya Firdan.
Itu alasan hadir dan tidak hadir di sidang.
Yang akan bisa menambah kekuatan kita nanti ke depan.
Jadi kalau kita lihat data dari sekitar 2013-an itu,
Itu tahun.
Melbourne ini ada pesan dari Pak PJ Wali Kota Bandung, Pak Bambang.
Kalau Ragunan kenapa nggak keren, coach? Hah?